Kalau operasionalnya jelas tentu masih ada yang jaga di kantor ya, sekretaris satu orang.
Tentu rapat-rapat mesti ada makan.
Tentu kalau rapat nanti Mas Naswa, Mas Ardan ke daerah.
Misalnya datang ke Malang, datang ke Medan, datang ke Bali kan perlu operasional, tiket pesawat, apa segala macam begitu.
Kita kan mau independen, bagaimana mau independen kalau uangnya dari PSSI?
Tentu harusnya ada yang mau mensupport tim ini.
Untuk program-program yang jelas.
Nanti kita akan paparan apa sih rencananya, berapa sih biayanya, jelasin terbuka ke publik.
Kemudian duitnya dari siapa? Saya mulai hari ini dengan tadi yang sudah saya sampaikan.